Sementara itu, malam menjelang peringatan Hari Kemerdekaan,
Wali Kota Surabaya menggelar acara syukuran bersama para pejuang veteran.
Dalam acara ini, Risma sempat panik saat mengetahui para veteran pulang naik motor.
Usai tasyakuran di Balai Kota Surabaya.
Sementara itu di Blitar, puluhan anak muda menggelar pawai 1000 obor.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini langsung panik dan berlari kencang.
Untuk menghentikan langkah para veteran yang akan pulang ke rumah masing-masing.
Usai acara tasyakuran di halaman Balai Kota Surabaya.
Wali kota perempuan pertama di Surabaya ini tak ingin para veteran pulang sendirian naik motor.
Selain usianya sudah rentan, Risma juga tak ingin ada apa-apa di jalan.
Karena besok pagi mereka harus menghadiri upacara kemerdekaan di balai kota.
Tahun lalu itu ada satu orang.
Yo tadi rumahnya Mojokerto tuh naik motor.
Habis itu saya gantoli, nggak boleh naik motor.
Akhirnya terus kita antar motornya naik mobil.
Terus dia baru beliaunya baru mau gitu.
Sebelumnya ratusan warga Surabaya, legiun veteran, tokoh agama,
Tokoh masyarakat, pelajar, dan pemuda Surabaya mengikuti malam tasyakuran.
Hari ulang tahun kemerdekaan ke-71 di Balai Kota Surabaya.
Ada sebanyak 71 tumpeng yang terdiri dari 70 tumpeng.
Berukuran kecil dan satu tumpeng besar untuk dipotong wali kota Surabaya.
Di Blitar, puluhan pemuda di Desa Papungan,
Menyalakan 1.000 obor di sepanjang jalan desa.
Untuk memperingati malam renungan Hari Kemerdekaan.
Penyalaan obor ini sebagai simbol para pejuang yang gugur dalam merebut kemerdekaan.
Mereka sadar mempertahankan kemerdekaan di republik ini jauh lebih sulit.
Karena nasionalisme para pemuda dinilai telah memudar.
Menandakan bahwa kita sebagai pemuda.
Sebagai generasi muda Papungan khususnya.
Ingin ikut berpartisipasi.
Ikut merasakan betapa pedihnya.
Betapa beratnya berjuang.
Sementara di Ponorogo, ratusan warga desa Patihan Kidul.
Menggelar tasyakuran hari kemerdekaan dengan melakukan sujud syukur.
Warga juga menggelar doa bersama.
Mendoakan arwah para pahlawan bangsa yang sudah gugur agar tenang di akhirat.
Di akhir acara, ratusan warga kemudian memakan.
Bersama-sama 71 tumpeng berupa ayam lengkap dengan nasi dan lauk pauk.
Sebagai wujud syukur karena sudah diberikan kenyamanan dan kemerdekaan.